Masih soal otomotif, kali ini Tech News mengupas sentuhan teknologi di balik atribut kostum atlet mobil balap.
Bersama kawan saya di pebalap nasional wanita Alexandra Asma Subrata.
Berikut liputan khususnya untuk Anda. Profesi pembalap sangat beresiko karena pembalap harus memacu mobilnya dalam kecepatan tinggi. Untuk itu diperlukan perlengkapan.
Keselamatan yang maksimum. Ada dua jenis perlengkapan keselamatan, yang pertama yang dipakai di badan pembalap, dan yang kedua
Yang terdapat di mobil.
Perangkat keselamatan paling utama yang melekat di tubuh pembalap adalah helm.
Pelindung kepala untuk Formula 1 ini sangat istimewa karena dapat menahan tekanan benturan yang sangat keras.
Helm milik pembalap F1 harus mampu menahan panas 800 derajat Celcius dalam waktu 45 detik.
Dan visornya mampu menahan peluru dari senapan angin.
Terbuat dari bahan serat karbon, idealnya.
Helm memiliki berat sekitar 1.250 gram.
Penyangga leher ini berbentuk huruf U dan terbuat dari bahan serat karbon.
Fungsi utama Hans adalah menjaga kepala dan leher tetap stabil saat terjadi benturan.
Alat ini menempel di bahu dan tersambung ke helm dengan dua pengait.
Pembalap biasanya mengenakan dua lapis pakaian.
Yang tahan api.
Lapisan pertama terbuat dari bahan lembut dan menyerap keringat.
Lapisan kedua yang biasanya disebut overall.
Biasanya lebih tebal dan terbuat dari campuran Nomex dan Kevlar.
Ukurannya dicocokkan sesuai tinggi dan berat pembalap.
Menggunakan bahan kulit suede yang tipis untuk mensupport tangan pembalap.
Melakukan gerakan dengan sensitif.
Bentuknya yang tinggi menutupi mata kaki.
Terbuat dari bahan kulit yang lembut dan terdapat karet anti-slip pada sisi belakang sepatu.
Lantas, apa saja sistem keamanan yang terdapat di mobil Formula 1?
Merupakan gabungan dari kokpit pengemudi dan sasis mobil.
Bagian ini dianggap paling penting untuk keselamatan pembalap.
Pelindung tempat duduk pembalap ini harus mampu menahan tekanan hingga puluhan kilonewton.
Monokok terbuat dari serat karbon.
Sabuk pengaman 6 titik.
Sabuk pengaman jenis ini mengikat badan dan kaki pembalap.
Juga akan memelar sesuai dengan gaya yang diterima pembalap.
Yang terdapat di bagian atas kokpit berfungsi untuk mengurangi beban leher dan kepala pembalap.
Saat terhantam G-force.
Headrest pada mobil Formula 1 mampu menahan tekanan.

Jakarta.